Ini kami dari Forum Demokrasi Banten.
Belasan aktivis yang tergabung dalam Forum Demokrasi Banten.
Melakukan aksi protes di salah satu kantor perwakilan BUMN.
Yakni kantor Jiwasraya di kawasan pendidikan Cikokol.
Kota Tangerang, Banten pada Selasa siang.
Mereka mendesak Erick Thohir selaku Menteri BUMN.
Yang juga Ketua Satgas Pemulihan Ekonomi Dampak Pandemi COVID-19.
Mundur dari jabatannya karena dinilai telah gagal menjalankan tugas.
Yang dibebankan kepadanya.
Selain itu, kebijakan Erick Thohir dianggap kerap menimbulkan kegaduhan.
Yang berdampak pada konflik internal pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Saya sudah sampaikan bahwa Forum Demokrasi Banten melihat selama satu tahun terakhir.
Bahwa Erick Thohir selalu mengeluarkan kebijakan-kebijakan.
Yang memunculkan kegaduhan-kegaduhan, misalnya soal rangkap jabatan. Ya.
Belum lagi soal gaji, pemborosan negara.
Gajinya sudah sangat besar di banyak kementerian.
Kemudian juga diberikan gaji lagi di komisaris.
Janjinya soal BUMN laba, profit.
Nyata hari ini ada banyak BUMN yang rugi kok.
Karena kita semua melihat Erick Thohir sudah gagal.
Sementara itu, sekelompok massa yang tergabung dalam Forum Masyarakat Jakarta.
Menyegel gerbang masuk pintu Kementerian BUMN.
Di Jalan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat pada Selasa sore.
Aksi tersebut dilakukan sebagai bentuk kekecewaan.
Terhadap kinerja Erick yang dianggap gagal dalam mengemban tugas sebagai menteri.
Karena banyak perusahaan BUMN mengalami kerugian.
Kami dari 25 provinsi hari ini melakukan aksi secara serentak.
Menuntut agar adanya perbaikan di BUMN-BUMN.
Yang selama ini kita nilai bahwa Erick Thohir selaku menteri.
Yang telah diberikan mandat oleh Presiden gagal dalam melakukan perbaikan-perbaikan di BUMN.
Terbukti dengan banyaknya.
PHK di kementerian-kementerian BUMN dan juga hutang-hutang yang semakin membengkak.
Di perusahaan-perusahaan BUMN yang notabene adalah perusahaan negara.
Demonstran juga meminta Presiden Joko Widodo untuk melakukan reshuffle menteri.
Yang dinilai tak menguntungkan negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.